Ke informasi lain, TNI Angkatan Laut melalui Komando Pembinaan Doktrin Pendidikan dan Latihan TNI AL atau Kodiklatal.
Memasifkan pelaksanaan vaksin COVID-19 1, 2, dan 3 menjelang mudik Lebaran.
Bagi anak buah kapal dan pekerja pelabuhan yang baru sandar atau tidak sempat datang ke gerai vaksin.
Kodiklatal TNI AL menggelar vaksin COVID-19 di atas kapal kargo di Dermaga Berlian, Surabaya, Jawa Timur pada hari Kamis.
Aksi vaksinasi jemput bola ini untuk melayani para pekerja pelabuhan, ABK kapal yang baru sandar.
Ada 1.346 dosis vaksin COVID-19 tersedia untuk para pekerja pelabuhan yang tidak sempat menepi ke darat untuk vaksinasi.
Vaksinasi jemput bola sengaja dilakukan untuk melayani para pekerja pelabuhan agar mereka tetap terlindungi dari COVID-19.
Sehingga serbuan vaksin secara masif untuk menyukseskan program pemerintah sebelum Hari Raya Idul Fitri terlaksana.